Coba sebutkan legenda bulu tangkis putra Indonesia, pasti nama Alan Budi Kusuma dan
Rudi Hartono termasuk yang disebut pertama. Alan adalah peraih emas di Olimpiade Barcelona tahun 92.
Dan Rudy Hartono juara All England 8 kali. Keduanya pun berasal dari Surabaya dan
Mengembangkan bakat bulu tangkis hingga menjadi juara dunia dari Persatuan Bulu Tangkis atau
PB Suryanaga, Surabaya. Klub ini menjadi salah satu klub badminton tertua di Indonesia karena
Berdiri sejak tahun 1908. Selain Alan Budi Kusuma dan Rudi Hartono, PB Suryanaga juga mengantarkan
Sony Dwi Kuncoro, Alven Yulianto, dan sederet atlet lainnya ke pelatnas hingga juara dunia.
Berusia lebih dari satu abad, Klub Suryanaga fokus mencari dan mencetak bibit potensial atlet bulu.
Tangkis nasional. Memasuki gelanggang PB Suryanaga
Di kawasan Dharma Husada Indah Barat, Surabaya, kita akan dengan mudah menemukan anak-anak mulai
Usia 5 tahun belajar badminton. Salah satunya Rinalvin Juan Dolok Saribu atau yang biasa dipanggil
Alvin. Meski berusia 9 tahun dan belajar sejak usia 5 tahun, Alvin sudah tampak menguasai
Permainan dan memahami apa tujuannya. Cita-cita.

Klub ini dilakukan berdasarkan jenjang usia, mulai dari 5 tahun hingga siap masuk pelatihan.
Provinsi hingga pelatnas atau pelatihan nasional. Pertama-tama cuma hobi aja dari
Dulu, jadi pengen coba ikut. Terus juga awal masuknya umur 12 tahun itu sebenarnya udah telat.
Tingkat apa? Dunia.
Tingkat dunia, amin, insya Allah.
Peserta didik tidak hanya berasal dari berbagai daerah, namun juga datang dari luar negeri.
Salah satunya Samuel Armando Pinzon Torres, anak Kolombia berusia 15 tahun.
Samuel sendiri sudah bergabung di PB Suryanaga setahun terakhir.
Between Colombia and Indonesia is completely.
Different. Colombia, in Indonesia, training is very very good from other places like Colombia.
Mengantarkan banyak bibit atlet hingga pelatnas dan menjuarai berbagai kompetisi dunia.
Hingga mengharumkan nama Indonesia, PB Suryanaga murni menggunakan biaya operasional dari iuran peserta didik.
Tapi kalau kita mau akselerasi lebih cepat ya kita harus adanya sponsor ya.
Seperti mungkin klub lain yang besar itu kan memang ada sponsor.
Jadi kita bisa ya mungkin adakan audisi atau lebih cepat lah untuk akselerasi.
Bulu tangkis sendiri merupakan salah satu cabang olahraga andalan Indonesia yang kerap mengharumkan nama Indonesia di kompetisi dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.